Sering ke sini berarti ya?
Sebulan sekali dia ke sini.
Tapi sekarang enggak, Om.
Danu tahu nggak kerjanya Om Dennis itu apa?
Kerjanya jadi detektif, Om.
Jadinya rahasia.
Rahasia ya kerjanya detektif.
Jadi.
Elsa pasti senang sama hadiah ini.
Saya ketemu Elsa bisa?
Mbak Elsa sedang ada kunjungan, Pak.
Enggak, ini saya lagi benerin tali sepatu.
Mending gue cabut deh.
Daripada gue ketahuan.
Gue gak mau ribut sama mereka.
Permisi, Sus.
Aku sama mama dan papa mampir ke toko kue.
Sayang, makasih ya.
Ngasih aku sandwich dari Chef Arman.
Sekarang kamu cheesecake bawain ke aku.
Aku kan suka.
Padahal aku nggak pernah bawain dia sandwich.
Tapi aku juga bawain kamu satu hadiah lagi.
Aku tadi sempat minta.
Minta mama pergi ke toko buku.
Buat beliin kamu.
Kamu sebentar lagi kan jadi ibu.
Banyak tips-tips untuk menjadi seorang ibu.
Sayang, kamu kok kepikiran sih?
Makasih ya, sayang.
Makasih udah perhatian sama aku dan anak kita.
Sayang, aku ada satu permintaan.
Aku mau kamu cari nama buat anak kita.
Kamu bantu cariin ya.
Nanti kalau anak kita udah besar.
Dia pasti seneng banget.
Kalau namanya yang nyariin papanya.
Keisha itu kepanjangan dari.
Kamu setuju nggak?
Kalau kamu suka.
Kamu suka kan?
Perutnya sakit.
Kayak kedorong gitu.
Kayak aku mau lahiran deh.
Sa, kamu tuh belum waktunya lahiran.
Itu karena anak kamu lagi gerah.
itu karena anak kamu lagi geram
itu karena anak kamu lagi geram

Mungkin dia senang karena ada papanya datang.
Terus ada oma sama opanya datang.
Sini coba deh.
Aku mau pegang.
Kamu bisa.
Ngerasain.
Ya Allah.

kok kali ini lumayan maarah
Papa kamu datang.
Nyangkut di batu itu.
Dimajuin dulu baru bisa maju.
Suka banget, makasih ya, Om.
Sama-sama, Danu.
Danu itu kenal sama Om Dennis Setiano ya?
Om emang kenal?
Kenal sama Om Dennis?
Itu orangnya gimana sih?
Dia itu biasanya suka ngasih mainan ke kita, Om.
Sering ke sini berarti ya?
Sebulan sekali dia ke sini.
Tapi sekarang enggak, Om.
Danu tahu nggak?
Kerjanya Om Dennis itu apa?
Kata Om Denny sih kerjanya jadi detektif, Om.
Rahasia ya kerjanya detektif.
Nanti kalau misalkan.
Om Denisnya main ke panti.
Danu mau nggak?
Kasih tau Om Al kalau Om Dennis.
Lagi main ke panti.
Gak ke sini-sini, Om.
Ya makanya kalau misalkan Om Dennisnya ke sini, Danu langsung telepon Om ya.
Kita main di sana yuk.
Om, aku main di sana ya sama temen.
Ke mana Dennis ini?
Kenapa sepertinya dia menghilang?

Tadi kita udah nungguin Iqbal di rumah bapaknya Boim, Pak.
Tapi maaf.

Berhasil kabur.
Dan polisi yang mengejarnya pun.
Kehilangan jejak, Pak.
Dan sekarang kita lagi di klinik.
Karena Riza tangannya terluka, Pak.
Kena sabetan pisau.
Ya udah kalian berdua balik aja ke Jakarta ya.
Saya mau bicara sebentar sama Riza.
Oh ya, baik, Pak.
Aman, Pak, udah diobatin.
Bener aman ya?
Nanti sampai Jakarta langsung diobati lagi ya.
Saya nggak mau ada infeksi.
Hati-hati kalian, tetap waspada.
Terus bapaknya Boim gimana?
Bapaknya Boim udah aman, Pak.
Semalam diantar sama teman saya.
Untuk berobat ke Jakarta.
Dan hari ini dia perjalanan ke Jakarta.
Saya tunggu di Jakarta ya.
Gua harus cari cara lain buat tangkep.